Ya, dan untuk membahas terkait dengan investasi bodong sudah bergabung bersama kami di sini Ketua Satgas Waspada Investasi,
Yakni Bang Tongam Lumban Tobing. Selamat malam, Bang.
Selamat malam, Mbak.
Ya Bang, ini kan larangan sudah jelas tercantum dalam Undang-Undang Perdagangan.
Kemudian juga ini sudah berkali-kali terjadi berulang.
Tapi seperti tidak ada kapoknya, masih banyak peminatnya.
Sebenarnya apa sih Bang yang membuat kemudian masyarakat ini tertarik untuk ikut serta dalam skema Ponzi ini?
Ya, kegiatan-kegiatan investasi ilegal ini memang kita temui semakin marak di masyarakat.
Dan saat ini penawaran-penawaran ini secara terang-terangan juga dilakukan di media sosial dan aplikasi dan internet.
Penyebab utama dari banyaknya penawaran-penawaran ini ada dua yang utama menurut kami.
Yang pertama adalah dengan kemajuan teknologi informasi saat ini sangat memudahkan orang untuk membuat aplikasi, situs web.
Menawarkan melalui media sosial yang tentunya sangat mudah juga diterima oleh masyarakat yang saat ini rata-rata mempunyai Android di masing-masing masyarakat.
Jadi kegiatan-kegiatan yang melakukan penawaran-penawaran baik itu juga menghadirkan pada event-event di berbagai lokasi.
Ini juga marak digunakan untuk menawarkan investasi legal.
Yang kedua adalah memang saat.
Ini kita masih tetap melakukan peningkatan literasi masyarakat agar masyarakat kita memang mempunyai pengetahuan mengenai investasi.
Bagaimana berinvestasi dan bagaimana mengenali ciri-ciri investasi bodong.
Nah, modus utama yang dilakukan yang pertama itu adalah memang mereka itu selalu menawarkan imbal hasil tinggi dalam waktu cepat tanpa risiko.
Dan mereka tidak ada izin untuk melakukan kegiatan-kegiatan itu.
Kemudian yang kedua juga.
Modusnya mereka itu sering juga menggunakan tokoh agama, tokoh masyarakat, selebritis untuk meyakinkan masyarakat bahwa kegiatan-kegiatan mereka itu memang sudah diterima oleh berbagai lapisan masyarakat.
Kemudian modus yang ketiga adalah mereka melakukan testimoni-testimoni bahwa ada masyarakat yang sudah dapat hadiah, sudah dapat bonus, dan sudah dapat keuntungan.
Nah, ini dijadikan menjadi suatu testimoni yang menarik minat masyarakat.
Dalam kasus-kasus seperti yang di Surabaya ini juga adalah sesuatu kasus yang memang seharusnya secara rasionalitas itu tidak masuk akal sebenarnya.
Modus yang dilakukan adalah bagaimana mereka itu mengiklankan suatu kegiatan periklanan tentunya.
Bahwa pada saat kita top up beberapa nilai uang tertentu, kemudian kita klik-klik iklan, kemudian kita dapat bonus.
Kita dapat sepeda motor, top up 3 juta,
Ribu dapat HP, 3 juta dapat sepeda motor, top up 7 juta dapat Pajero.
Nah, ini kan iming-iming yang sangat tidak masuk akal, tapi memang menjual mimpi.
Artinya masyarakat kita yang saat ini tidak mempunyai mobil dan punya uang hanya 7 juta, 8 juta.
Dimungkinkan untuk dapat mobil dan mobil mewah lagi kan gitu.
Nah, ini juga menjadikan memang kegiatan-kegiatan ini akan masih marak di masyarakat.
Ya, Bang Togam, kalau tadi sempat membahas juga memang ada cara-cara yang bisa dilakukan untuk membedakan.
Kemudian apakah investasi ini termasuk dalam skema Ponzi atau memang investasi ini asli begitu ya.
Itu bagaimana caranya, Bang, untuk membedakan kedua hal tersebut?
Kita sebagai masyarakat pastinya.
Tips untuk masyarakat, kami dari Satgas Waspada Investasi dan OJK dalam rangka edukasi ke masyarakat.
Kami selalu mengatakan apabila ada penawaran yang sangat menggiurkan, yang memberikan iming-iming hasil yang sangat tinggi.
Kenali 2L.
Cek 2L.
Legal dan logis.
Legal artinya cek izinnya, izin badan hukumnya, izin badan usahanya, izin kegiatannya.
Kalau tidak ada jangan diikuti.
Kemudian juga logis.
Atau bahkan kita bayar 7 juta dapat Pajero yang seharga 550 juta.
Tidak masuk akal tentunya.
Nah, ini yang perlu kami pahamkan kepada masyarakat.
Jadi kenali logis legalnya dan kenali juga logisnya sehingga masyarakat kita nggak tertipu.
Iya, karena kalau kita mengacu salah satu yang menggunakan skema Ponzi ini adalah kan saat itu kasus First Travel ya Bang ya.
Para masyarakat ini niatnya.
Untuk bisa berangkat umroh, namun ternyata terjebak dalam skema Ponzi.
Nah, itu aspek legalitasnya kan sebenarnya juga sudah banyak menggunakan endorsement.
Kemudian juga dia ternyata juga sudah well established begitu untuk dari perusahaannya ini sendiri.
Nah itu bagaimana Bang kemudian cara cara lainnya yang bisa juga kita lakukan?
Seperti saya katakan tadi, ada kegiatan-kegiatan yang memang ada izinnya, tapi kegiatannya tidak logis, tidak rasional.
Apa yang dilakukan oleh First Travel adalah kegiatan yang nggak masuk akal, nggak rasional.
Dia mempunyai izin tapi tidak rasional kegiatannya.
Bayangkan dia bisa menjual paket umroh itu hanya dengan harga 8,8 juta, padahal biaya keekonomiannya itu sampai 20 juta.
Pada saat kami tanya mereka, dari mana Anda dapat sisanya?
Dia bilang disubsidi.
Nah, ini menjadi masalah juga. Apakah begitu baiknya suatu perusahaan yang tujuannya mencapai profit menjadikan dia mensubsidi orang segitu banyak?
Nah, yang terjadi adalah memang ya skema Ponzi tadi.
Peserta yang datang belakangan membiayai peserta yang terdahulu.
Tetapi pada saat tertentu memang tidak ada lagi peserta yang datang, ya memang lambat laun ya memang hancur.
Cepat atau lambat kegiatan-kegiatan ini akan hancur.
Karena modusnya adalah modus penipuan yang mencari keuntungan sebesar besarnya.
Baik, terakhir Bang, ini kan memang tadi sempat juga disebutkan oleh Bang Tongam ya.
Bahwa juga menggunakan media sosial sebagai cara untuk perekrutan.
Nah, kemudian apa yang kira-kira bisa dilakukan oleh pemerintah?
Sebagai regulator untuk membuat aturan terkait dengan hal ini agar tidak terjadi lagi nih, Bang?
Iya, kita mendorong pada para operator.
Kemudian dorong juga kepada para otoritas yang memberikan izin.
Supaya memberikan suatu perlindungan tentunya kepada masyarakat-masyarakat kita di.
Dari penawaran-penawaran investasi ilegal ini.
Jadi kegiatan-kegiatan ini memang dari ada dua sisi.
Ini seperti supply demand sebenarnya.
Artinya supply ini akan ada kalau demandnya ada.
Oleh karena itu kalau suplainya ini sangat sulit kita kontrol.
Karena tadi kemajuan teknologi informasi semua bisa menawarkan.
Yang kita bisa pengaruhi adalah masyarakat kita sebenarnya.
Jadi kita edukasi masyarakat kita.
Karena kami yakin semakin sedikit masyarakat kita yang masuk ke investasi ilegal.
Ini lambat laun juga akan habis juga sebenarnya investasi legal.
Oleh karena itu edukasi ke masyarakat sangat penting.
Yang pasti dari OJK juga akan terus melakukan hal itu ya Bang ya.
Secara berlanjut kami lakukan.
Baik, terima kasih banyak.
Jangan lupa tadi ada dua hal yang disampaikan oleh Bang Tongam.
Bahwa kita harus melihat apakah kemudian investasi itu legal atau logis.
Begitu ya, legal dan logis.
Dua hal itu harus diperhatikan.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami, Bang Tongam Lumban Tobing.